Semen Indonesia menyatakan belum melakukan aktivitas penambangan maupun operasional dari pabrik semen miliknya di Rembang, Jawa Tengah.
Perseroan menyatakan masih menunggu keluarnya hasil kajian lingkungan hidup strategis dari pemerintah.
Pabrik semen di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah yang berinduk pada PT Semen Indonesia Tbk sudah selesai dibangun dan siap beroperasi pada Maret 2017.
Namun mereka harus menahan kegiatan produksinya karena masih menunggu keluarnya hasil kajian lingkungan hidup strategis dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada akhir bulan Maret ini.
Direktur Utama Rizkan Chandra mengatakan tidak ada potensi kerugian dari belum beroperasinya pabrik tersebut.
Ia optimistis dalam kurun waktu 2 bulan pabrik Rembang sudah bisa beroperasi dan mengerjakan penambangan.
Jadi pabrik Semen Indonesia yang ada di Rembang.
Status saat ini sudah rampung, sudah siap untuk beroperasi.
Namun memang PT Semen Indonesia selalu mematuhi aturan dan regulasi yang berlaku.
Sehingga Semen Indonesia berkomitmen untuk menunggu sampai dengan aturan dibuat oleh pemerintah, yaitu kajian lingkungan hidup strategis yang baru itu selesai.
Maka baru kita dapat memulai melakukan penambangan.
Sampai hari ini belum ada operasional, belum ada penambangan apa pun yang dilakukan di area Rembang.